Ada kejutan muncul dalam bursa calon gubernur Jakarta.
Kejutan itu adalah wacana menduetkan nama dua mantan gubernur Jakarta,
Anies Baswedan dan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Pada pilkada yang berlangsung November nanti.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto angkat bicara soal ramainya nama Anies atau Ahok.
Sebagai bakal calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Hasto bilang nama-nama Bacagup dan Bacawagup diusulkan dari DPC dan DPD partai.
Dan nama-nama itu baru masuk proses penjaringan di tingkat provinsi.
Sehingga Hasto belum bisa menyebut siapa nama yang sedang diusulkan ranting PDI Perjuangan.
Kita kan partai demokrasi yang berkarakter Indonesia.
Sehingga nama-nama itu diusulkan dari bawah.
Kalau gubernur diusulkan dari DPC dan DPD partai.
Dan nama-nama tersebut sekarang baru proses ya penjaringan ya di tingkat provinsi.
Untuk calon gubernur dan wakil gubernur.
Nama-nama akan tersaring ya sesuai dengan usulan dari daerah-daerah.
Yang mohon maaf belum bisa kami sebut.
Nama-nama yang terdaftar karena masih melakukan proses pencermatan.
Soal maju di Pilkada Jakarta, sebelumnya Anies Baswedan pernah menjawab.
Kemungkinan dirinya kembali dalam kontestasi ini.
Anies mengatakan semua panggilan tugas akan dipertimbangkan secara serius.
Mengusung Pak Anies nih untuk Gubernur DKI. Bagaimana responnya?
Semua yang sifatnya panggilan tugas itu selalu dipertimbangkan dengan serius.
Dan kami pertimbangkan semua panggilan tugas itu dengan serius.
Dan kemudian nanti kita ambil keputusan.
Hingga saat ini, DPC PDI Perjuangan Jakarta belum mengusulkan nama Bacagup.
Nantinya, DPD PDIP Jakarta akan menjaring sesuai dengan aspirasi dari bawah.
Nama hasil penjaringan akan diusulkan dan disampaikan ke DPP PDIP.
Anies dan Ahok pernah bertarung dalam Pilgub Jakarta 2017.
Anies saat itu berpasangan dengan Sandiaga Uno.
Sementara Ahok bersama Djarot Saiful Hidayat.
Patut ditunggu apakah ada nama Ahok atau Anies yang menjadi Bacagub Jakarta nanti.
Wacana menduetkan Anies dan Ahok di Pilgub Jakarta muncul.
Sebenarnya wacana duet ini di Pilkada serentak 2024 sudah muncul sejak tahun lalu.
Siapa yang memunculkan dan apa alasan menduetkan keduanya?
Lalu siapa juga calon kuat lainnya untuk bertarung di Pilgub Jakarta?
Kita ulas bersama Ketua DPW Partai Nasdem Jakarta Wibi Andrino.
Juru bicara Partai Keadilan Sejahtera Pipin Sopian.
Dan analis politik dari Lingkar Madani, Ray Rangkuti.
Ini benar yang dimaksud Mas Hasto itu representasi Indonesia itu Ahok Anies, memang namanya yang sedang di.
Apa namanya, sedang digodok sama PDIP.
Tidak, saya rasa tidak fokus ke kedua tokoh tersebut.
Tapi ini secara general ya bahwa PDI Perjuangan.
Adalah partai yang merepresentasikan keindonesiaan yang utuh gitu.
Jadi dari berbagai pihak tentunya kami tidak menutup diri, kami membuka diri.
Bagi calon calon kepala daerah di seluruh Indonesia dengan latar belakang apa pun itu.
Tentunya nanti akan melalui tahapan-tahapan yang proses-proses ya di internal yang untuk menyaring.
Sejauh ini nama-nama yang sudah diproses secara internal itu tadi siapa aja?
Sampai hari ini ada beberapa nama yang sudah mengajukan diri atau diajukan oleh beberapa pengurus dari akar rumput.
Dari mulai DPC, ranting DPC, bahkan DPD ke DPP.
Namun sampai hari ini juga kami belum boleh.
Mempublikasikan karena memang kami akan menjaring, kami akan melakukan proses-proses di internal.
Terkait dengan elektabilitas, terkait dengan ideologi, rekam jejak, dan lain lain yang.
Proses ini belum selesai kita lakukan.
Bung Wibi, kalau dari Partai Nasdem, saya melihat atau menelusuri jejak berita ini.
Sepertinya ada pernyataan yang sempat terlontar disampaikan oleh Pak Surya Paloh ini.
Kalau nggak salah ya sekitar satu tahun yang lalu memunculkan duet nama Anies dan Ahok.
Apa betul demikian? Koreksi kalau saya salah, Bung Wibi.
Sepengetahuan saya sih tidak ya. Tidak ya.
Akhir-akhir ini saja yang wacana ini mengemuka.
Tapi kalau dari Partai Nasdem sendiri menilai wacana yang sedang berkembang saat ini.
Akan menduetkan Anies dan Ahok bagaimana?
Kalau pemahaman saya ya, kan Pak Ahok itu kan former governor juga ya.
Jadi memang pengetahuan saya pasti beliau itu tidak mungkin turun jadi wagub kembali ya.
Jadi duet Anies Ahok ini dalam konteks apa?
Saya rasa itu tidak bisa sepengetahuan saya.
Tapi kalau duet untuk berkontestasi di Pilgub Jakarta, mungkin ini jadi hal yang menarik ya Bang Ciko, Bang Pipin ya.
Karena mungkin kalau dalam historinya Nasdem di 2017 itu kami mendukung Bapak Ahok.
Dan setelah itu di pemerintahan Bapak Anies, Nasdem mendukung Bapak Anies.
Jadi kami punya histori dalam dua orang ini.
Jadi kalau cerita saya pribadi ya dengan Pak Ahok ini orang yang.
Jadi kalau misalnya nanti dalam Jakarta mereka kembali lagi mungkin rematch ya, ini bakal menarik.
Dan mudah mudahan dalam suasana yang lebih baik.
Jadi kalau Nasdem prefer rematch atau koalisi ini kalau misalnya Anies Ahok bergabung?
Ataupun berkompetisi di Jakarta.
Kalau bagi Nasdem ini kan sekarang kan masih prosesnya sangat terbuka ya.
Internal di Nasdem Jakarta, kita berdialog dengan para struktur dan juga teman teman di pengurus.
Top priority kita masih mengajak kembali Bapak Anies Baswedan untuk memimpin Jakarta.
Namun memang ini belum menjadi satu keputusan beliau.
Beliau masih dalam masa jeda, mungkin masih butuh dorongan dari Kang Pipin dari PKS ya kan.
Untuk bisa lebih ramai karena memang Nasdem tidak bisa mengusung sendiri.
Nah kalau rematch dengan Bapak Ahok, ya sekarang Pak Ahok partainya bagaimana?
Mungkin dari Kang Ciko yang bisa jawab itu.
PDIP bakal dukung atau Pak Ahok kemarin akan mengambil jalur independen dengan mengumpulkan KTP.
Ya. Ini nanti saya akan tanyakan juga ke Bung Ciko.
Bung Pipin, kalau PKS ini saya lihat sebelum saya tanya soal siapa-siapa yang akan diusung.
Saya tanya dulu deh komentarnya soal wacana duet Anies Ahok ini.
Apa namanya, potensi untuk terwujudnya duet Anies Ahok ini?
Ya, sebagai salah satu usulan sih sah sah saja kami menghormati itu ya.
Tapi saya kira kita perlu rasional dan melihat bagaimana keinginan dari warga Jakarta.
Yang apakah memang itu yang diinginkan atau memang tadi bertarung kembali antara Pak Anies dengan pasangannya, Pak Ahok dengan pasangannya.
Jadi bagi kami memang ya DKI.
Jakarta ini ke depan memang butuh pemimpin yang kuat ya.
Kami tentu akan mencari yang terbaik.
Sebagai partai yang unggul di DKJ di Jakarta, tentu kami akan mendengarkan aspirasi dari warga Jakarta.
Kira kira siapa yang akan menjadi gubernur dan wakil gubernur.
Apakah pilihan Anies Ahok ini adalah pilihan terbaik?
Atau tentu dari kami perspektif partai politik.
Sebagai partai yang unggul di Jakarta, tentu kepercayaan itu akan kami kelola dengan apa?
Salah satunya adalah mencalonkan kader terbaik yang dimiliki oleh Partai Keadilan Sejahtera untuk bisa mengabdi melayani warga Jakarta. Nah,
Siapa nanti tentu itu dalam kajian.
Sekali lagi kami menghormati usulan itu.
Tetapi tentu kami akan mencari yang terbaik.
Dan kami akan dengarkan aspirasi dari struktur anggota.
Dan pemilih PKS yang ada di Jakarta.
Bagi kami, siapa pun yang akan dicalonkan tentu harus memiliki dua kapasitas.
Yang pertama adalah capacity to win.
Kemampuan untuk memenangkan hati rakyat.
Dan yang kedua adalah kemampuan untuk mengelola.
Jadi jangan sampai siapa pun yang populer silahkan.
Tetapi tentu kita ingin mencari yang punya rekam jejak yang baik dalam memimpin Jakarta ke depan.
Masih juga meminta pendapat dari masing-masing kader di bawah.
Bagaimana nanti tokoh-tokoh siapa saja yang dimunculkan untuk diusung.
Kemarin Sekjen partai Anda, Habib Abu Bakar Al-Habsyi mengatakan bahwa
Lebih baik Pak Anies sekarang dukung kader PKS saja nih.
Jadi intinya PKS akan mendorong kader-kadernya untuk menjadi calon gubernur di
Nah, tapi di sisi lain kemarin sudah ada sinyal sepertinya dari yang punya wilayah nih.
DPW PKS DKI Jakarta bahwa sepertinya memang definitif akan ke Anies.
Nah, bagaimana ada perubahan atau memang ada kontradiksi antara pernyataan dari DPP dan DPW ini, Bung Pipin?
Ya tentu kami ya partai politik yang established dalam pengambilan keputusan bahwa.
Terkait dengan siapa yang akan menjadi kepala daerah.
Ya, satu daerah, maka kita akan dengarkan aspirasinya dari bawah.
Jadi ketika kami ada keinginan bahwa kader semua partai politik, Mas Ciko, Bang Wibi, terus selalu ingin kadernya yang bisa dicalonkan.
Karena nanti ada ideologi, ada visi, misi partai yang akan kita masukkan di situ.
Tetapi tentu akan terganjal oleh dua hal.
Yang pertama adalah elektabilitas, ini yang akan kita lihat.
Kita sangat rasional melihat peta di situ.
Yang kedua adalah kita akan melihat bagaimana komunikasi politik antara kami dengan mitra koalisi.
Karena kami tidak memiliki kemewahan pilihan untuk mengusung sendiri.
Jadi bagi kami saat ini welcome.
Kami juga masih membuka kemungkinan Pak Anies maju, ayo.
Dan kemudian karena memang beliau juga sudah punya rekam jejak yang baik.
Dan kami juga punya pandangan bahwa bisa jadi.

Kemudian tidak bisa diwujudkan karena kita kalah.
Maka kita akan bisa perjuangkan di DKJ ini.
Yang kedua tentu kita ingin ikhtiar ya, kami komunikasi dengan Nasdem dan juga PKB.
Karena kemarin kita juga sudah ada komunikasi bahwa akan menurunkan dari pilpres kemudian pilgub.
Dan insya Allah salah satunya di Jakarta.
Maka tentu kita PKS wajar jika kami menawarkan kader terbaik kami.
Sebagai partai yang unggul di Jakarta, banyak kader-kader seperti Pak Sohibul Iman, mantan Presiden PKS, lulusan Jepang.
Punya prestasi yang luar biasa memimpin PKS.
Kemudian ada Dr. Mardani, suara terbanyak di Jakarta Timur.
Ada juga Pak Hoirudin yang merupakan Ketua DPW Jakarta.
Yang sukses memimpin Jakarta menjadi unggul di Jakarta.
Yang keempat ada juga Pak Igo Ilham.
Merupakan salah satu tokoh Betawi di Jakarta yang kita juga akan pertimbangkan untuk diusung.
Nah, bagi kami prestasi selama ini Pak Anies, prestasi kader kader PKS.
Ketika memimpin satu daerah seperti di Jawa Barat, Kang Aher.
Tentu kami ingin ini bawa ke Jakarta.
Sehingga kami berharap mudah mudahan Allah memberikan ridho dan warga Jakarta memberikan kesempatan bagi kader terbaik PKS untuk memimpin Jakarta ke depan.
Oke, ini sekalian jualan nih kayaknya nih Kang Pipin nih.
Bung Rey, kalau dilihat tadi sudah.
Ini sekalian beauty contest sepertinya buat PKS pagi hari ini nih.
Kader-kader terbaiknya dimunculkan untuk kira-kira siapa yang akan bisa di.
Lirik juga oleh partai lain karena Kang Pipin tadi mengatakan PKS tidak punya kemewahan untuk mengusung sendiri.
Tadi kembali ke pertanyaan awal.
Sejauh mana wacana duet Anies Ahok ini bisa terwujud sih sebenarnya di Jakarta melihat peta politik yang terjadi saat ini?
Kalau kita buat dalam persentase saya kira di bawah 50%.
Itu kan siapa menempati posisi pertama dan yang kedua gitu.
PDI itu nggak punya tradisi menempatkan kadernya sebagai posisi kedua kalau mereka memiliki suara yang sangat banyak.
Kan di Jakarta mereka memiliki kursi kedua terbesar setelah PKS kan.
Jadi nggak lazim itu bagi PDI Perjuangan.
Kalau kita belajar misalnya dari kasus Jawa Barat.
PDI justru berani mengusung kader sendiri meskipun nggak terlalu populer gitu.
Dan kalau terakhir adalah Ganjar kan.
Mereka tetap dukung kader mereka sendiri sekalipun head to head dengan Pak Jokowi gitu.
Nah, oleh karena itu pilihan bagi PDI Perjuangan itu memajukan kader mereka sendiri.
Itu mungkin tidak bisa ditawar gitu.
Dan kalau mau Anies di nomor 2 ya silahkan gitu.
Tapi kalau Anies nggak mau, ya artinya nggak akan ketemu.
Dan besar kemungkinan Anies tidak akan mau sebagai orang nomor dua di DKI Jakarta kan gitu ya.
Nah, oleh karena itu saya merasa bahwa harapannya itu di bawah 50.
Apalagi kemudian Anies ini diusung oleh Nasdem.
Yang masih memiliki hubungan yang mungkin ya berbeda dengan PDI Perjuangan.
Kan di satu segi gitu ya, dan seterusnya itu gitu.
Nah, oleh karena itu saya nggak melihat itu sesuatu yang potensial untuk di.
Yang paling potensial itu adalah justru keduanya berhadapan hadapan.
Anies maupun kepada apa namanya Ahok gitu.
Nah, penentunya di tengah-tengah ini namanya PKS gitu.
Pipin, penentunya PKS tuh. Sisi posisi strategisnya PKS.
Karena boleh jadi dia masuk ke dua-duanya.
Yang paling penting bagi PKS itu kan kader dia mau diangkat.
Saya kira akan sulit bagi PKS untuk mendorong wakilnya sebagai calon gubernur.
Ya kan, kalau dua orang ini maju.
Kecuali misalnya dua orang ini nggak ada, sangat potensial PKS untuk mendorong kader mereka maju sebagai gubernur DKJ 1.
Tapi kalau duanya maju, yang mungkin bagi PKS itu adalah mendorong kader mereka masuk di salah satu keduanya.
Kalau yang masuk ke Anies, ya berarti bergabung dengan Anies.
Kalau yang masuk ke Ahok, berarti gabung dengan Ahok.
Dan kalau PKS gabung dengan Ahok, potensi menangnya menurut saya besar.
Karena sejauh ini yang saya lihat, Anies itu sebetulnya kan lebih banyak di backup oleh PKS.
Karena artinya masa Anies itu adalah masanya PKS.
Jadi kalau PKS nya sendiri keluar dari Anies itu.
Potensi daya jual gitu tanda kutip ya.
Anies itu menurut saya melemah di DKI Jakarta gitu.
Karena apalagi kalau kemudian gabungnya dengan pdi.
Artinya pemilik kursi terbanyak 1 dan 2 gabung.
Dan yang paling penting itu adalah masa keduanya itu militan.
Baik PDI militan maupun PKS adalah militan gitu ya.
Nah, persoalannya tentu ada hubungan psikologik di antara keduanya.
Ada hubungan simbolik di antara keduanya.
Dan juga mungkin ada hubungan ideologis keduanya.
Nah, cuman kalau kita melihat tren politik akhir akhir ini.
Orang sudah nggak lagi membaca A, B, sesuatu yang berbeda.
Jokowi dengan Prabowo ketemu.
Publik menerimanya menjadi 58, sekian persen.
Jadi kalau sebetulnya PKS ketemu dengan apa namanya itu.
Luka yang terjadi di Pilkada DKI Jakarta.
Nggak terlalu dilihat sebagai faktor.
Untuk menentukan ke mana arah.
Apalagi kemudian Ahok ya berhubungan ya.
Berbeda sikap dengan Anies Baswedan.
Nah, dalam konteks itu potensi PKS menurut saya.
Tetapi tentu saja ya paling besar itu adalah 80% mereka ketemu dengan Anies Baswedan.
Dengan catatan ya apa namanya itu tadi ya.
Menerima wakil dari PKS gitu.
Nah, kalau itu yang terjadi, justru komposisi partainya menurut saya agak menarik.
Sebab besar kemungkinan kalau misalnya Anies bersama dengan PKS.
Pertanyaannya PKB mau ke mana?
Kalau misalnya koalisi perubahan yang dimaksud.
PKB ini adalah partai yang nggak mau disepelekan gitu loh.
Jadi kalau penting dia akan cari yang lain gitu.
Nah, kalau itu caranya, besar kemungkinan dia akan nyebrang ke PDI Perjuangan.
Oleh karena itu tinggal sekarang kita melihat partai partai yang lain.
Nah, kalau tidak, besar kemungkinan ada tiga calon gubernur di DKI Jakarta.
Di mana dua partai sudah mengusung Anies dan Pak Ahok gitu ya.
Menurut saya Gerindra punya potensi untuk bergabung dengan PDI Perjuangan.
Itu lebih karena bukan saja masalah DKI Jakarta.
Jadi kalau PDI dengan Gerindra gabung di DKI Jakarta.
Itu artinya rayuan yang sebelumnya ini dilakukan oleh Gerindra terhadap Ibu Mega.
Sedikitnya tercairkan di DKI Jakarta gitu.
Sehingga PDI nggak kelihatan seperti oposan benar terhadap Partai Gerindra gitu.
Nah, cuma yang kita belum lihat ini peluang Golkar, PAN, PKB.
Nah, pertanyaan saya selanjutnya.
Apa intensi pihak yang memunculkan wacana ini?
Wacana duet Anies dan Ahok.
Dan siapa, kalau boleh menduga, siapa kira-kira orangnya yang pihak mana yang memunculkan isu ini?
Akan kita bahas sesaat lagi di Sapa Indonesia Pagi.
Masih membahas wacana duet Anies dan Ahok.
Memungkinkankah akan terwujud?
Tapi dari pembicaraan kita sejauh ini sepertinya agak sulit.
Yang akan saya tanyakan selanjutnya ke Bung Rey tadi yang sempat tertunda.
Apa intensi pihak pihak tertentu yang memunculkan wacana ini?
Dan kira-kira kalau boleh menduga siapa pihaknya?
Tetapi kalau menduetkan itu punya alasan yang cukup rasional.
Kalau Ahok dengan Anies itu digabungkan ya selesai.
Saya kira kandidat kandidat yang lagi sudah sulit.
Paling kita berharap dari kandidat independen kan.
Kalau partai menurut saya udah angkat tangan lah.
Karena mereka punya semangat untuk setidaknya ya mendapat nama di DKI Jakarta dan seterusnya gitu.
Nah, jadi kalau pertimbangannya logik, rasional.
Karena bagaimanapun Ahok dengan Anies itu.
Di Pilkada DKI 2017 yang lalu kan cukup keras kan.
Ada pembeda yang sangat keras di antara mereka.
Tren politiknya sekarang ini kelihatan bersekutu gitu loh.
Jadi meskipun ada pembedaan yang sangat kuat.
Tapi kelihatan ada tren politik yang sekarang lebih menyukai persekutuan tanda kutip ya.
Dalam konteks itu, setidaknya sampai sejauh ini.
Kalau terus berkembang, misalnya PDI agak diuntungkan nih.
Karena wajahnya yang selalu ini dianggap.
Sebagai orang yang tidak ramah terhadap katakanlah kelompok Islam.
Sedikitnya akan tercairkan dengan isu yang diangkat ini gitu.
Pada faktanya mereka tidak ada masalah kok dengan Anies Baswedan dan seterusnya itu.
Dan pada saat yang bersamaan mereka mengakumulasi tanda kutip ya.
Bahwa tanda kutip ya, perbedaan politik mereka cuma dengan Pak Jokowi sekarang.
Nah, oleh karena itulah saya mengatakan.
Mereka sangat potensial ketemu dengan PKS gitu.
Nah, siapa pun kader dari PKS yang diusung.
Nah, kalau itu terjadi, itu persekutuan yang saya sebut tadi.
Dua pemilih yang sangat fanatik.
Di satu segi adalah PDI Perjuangan yang sudah bisa diukur berapa ininya ya kursi mereka di DPR.
DPRD dan begitu juga dengan PKS yang stabil gitu loh.
Nah, asal yang penting itu di atasnya selesai.
Dan ini akan menjadi kompetisi yang cukup kuat juga di DKI Jakarta.
Karena lawannya adalah Anies Baswedan. Oke, jadi.
Wacana ini intensinya sebenarnya untuk mencairkan partai-partai politik yang akan berkompetisi, kurang lebih begitu ya.
Di DKI Jakarta, termasuk partai-partai yang berasosiasi dengan Anies Baswedan.
Dan partai-partai yang berasosiasi dengan Ahok.
Ini akan dicairkan dulu untuk kemudian nanti bagaimana dinamikanya.
Apakah akan bersama ataupun nanti akan berkompetisi.
Itu dinamika politik yang akan menjawabnya nanti.
Kemungkinan duet ini diwujudkan sepertinya akan sulit.
Dan yang paling memungkinkan adalah rematch.
Kami kalau bicara soal internal kader ya.
Bahkan bukan hanya Pak Ahok yang muncul ya.
Nama nama yang muncul di permukaan.
Ketika bicara dengan daerah khusus Jakarta ini.
Ya kan ada kemungkinan berpikir tentang Rano Karno.
Apakah akan dibawa di Banten atau di DKI Jakarta.
Jadi di internal aja masih menggodok beberapa nama.
Dan bukan hanya nama Pak Ahok yang muncul.
Tapi saya menarik tadi yang disampaikan oleh Bang Rey.
Terkait dengan kenapa ada wacana ini ya.
Tentunya betul apa yang dikatakan.
Karena dua tokoh ini mempunyai
Dan tapi juga yang menarik.
Adalah ketika keduanya memimpin Jakarta.
Keduanya mempunyai approval rating yang baik.
Tingkat kepuasan publik terhadap kepemimpinan keduanya itu ya.
Jadi ini memang sesuatu hal yang bisa dianggap.
Begitu kerasnya pertarungan sebelumnya dan lain-lain.
Adalah suatu hal yang kemungkinan menangnya adalah besar.
Saya rasa siapa pun yang menyampaikan ini.
Di awal tadi kan ditanyakan oleh Radi ya.
Hanya berpikir tentang kemenangan aja.
Bisa menyatukan dua pangsa pasar yang agak berjauhan.
Tetapi sesungguhnya juga ketika keduanya punya rekam jejak.
Mempunyai tingkat kepuasan publik yang tinggi.
Saya sendiri sama Pipin pernah berdebat di beberapa acara TV.
Ideologi yang dikedepankan tentunya adalah soal kerakyatan.
Dan yang kedua atau yang sama-sama utamanya bagi kami.
Adalah siapa yang menjunjung kebinekaan dan Pancasila.
Dan ini saya rasa semua partai politik pada ujungnya sama.
Selanjutnya tadi juga sempat disinggung Bung Rey.
Ada dua kutub politik yang sangat kuat dan besar militan di Jakarta.
Nah, kalau memang ada kemungkinan atau ada probabilitas yang cukup tinggi.
Untuk bergabung dengan PKS.
Sejauh ini ada pembicaraan nggak ke arah sana?
Opsi opsi itu terbuka seperti saya sampaikan di awal.
Opsi terkait dengan koalisi dengan siapa pun.
Opsi terkait dengan kami mencalonkan orang atau keluarga yang pernah berkhianat pada partai kami.
Kalau pada yang lain ternyata sampai saat ini terbuka. Masih aja ya kayaknya nih ya. Nah, karena memang
Kita bicara dengan Partai Keadilan Sejahtera pun di berbagai daerah.
Kita juga ada koalisi koalisi ya kan yang sudah terjalin.
Ketika mengusung calon gubernur maupun calon bupati dan calon wali kota.
Ini kayaknya masih terbawa-bawa nuansa-nuansa pilpresnya nih, Bung Ciko.
Saya kira beban ininya ya, beban kesulitannya itu ada di PKS.
Kalau PDI mungkin akan terbuka ya.
Soalnya PKS apakah akan terbuka dengan koalisi dengan PDI Perjuangan.
Terbuka nggak kira-kira Kang Pipin?
Akan terbuka nggak kalau misalnya nanti atau sekarang sudah ada intensi ke arah sana untuk berkoalisi dengan PDI Perjuangan?
Sejak kemarin apalagi ketua fraksi DPR RI dari PDIP datang.
Ke kantor PKS menghadiri halal bihalal dan milad PKS.
Jadi kalau Bang Surya Paloh kan hadir langsung ya.
Dan saya kira bagi kami suatu kehormatan dengan siapa pun kami siap berkoalisi.
Tadi saya kira kita sepakat bahwa visi misi kita adalah untuk bagaimana mensejahterakan rakyat.
Kita concern bagaimana Pancasila itu tetap menjadi kontrak sosial di antara kita.
Jadi bagi kita kerjasama di mana pun sebagai relaksasi politik itu sah sah saja.
Jadi kami tahu kita sempat tegang di pilpres kemarin.
Tetapi masa mau dilanjutkan terus.
Kita akan bangun relaksasi bahwa di atas memang kita punya tiga kubu, 01, 02, 03.
Selesai pilpres kemarin, maka pilkada tentu kita akan lebih cair.
Nah, sebetulnya kalau saya ketika nanti Anies Ahok ini memang ada upaya untuk mendamaikan.
Kalau rematch nanti kemungkinan akan membuat tegang lagi.
Kalau misalnya mungkin nanti memori masa lalu memang akan terjadi ya.
Tapi saya kira mudah mudahan rakyat kita semakin dewasa ke depan ya.
Melihat bahwa siapa pun ketika melakukan kesalahan kemudian diberikan sanksi.
Maka saya kira ada kesempatan untuk setiap orang silakan untuk mengabdi kembali.
Tapi bagi kami sekali lagi tentu PKS.
Akan memperjuangkan siapa pun yang menjadi calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Dua kapasitas yang dimiliki, capacity to win dan capacity to govern.
Ini menjadi syarat yang mutlak bagi kami.
Dan bagi kami sekali lagi kami punya misi ya bersama Pak kemarin koalisi perubahan.
Untuk membawa visi misi dari perubahan dan perbaikan itu kalau tidak bisa dilaksanakan se Indonesia.
Maka kita berharap di pilkada yang kita menang.
Kita akan usahakan untuk bisa diwujudkan.
Salah satunya adalah daerah khusus Jakarta sebagai salah satu simbol ya Indonesia dalam bentuk miniatur.
Dan saya sangat berharap mudah mudahan ya kita pertimbangan Pak Anies untuk maju kembali.
Membawa visi misi program kerja dan melanjutkan pembangunan di periode sebelumnya.
Dan insya Allah mudah mudahan wakilnya dari PKS.
Begitu Bang Wibi ya. Kayaknya.
Kayaknya udah absolut banget ya ke Anies Baswedan nih kalau PKS.
Dan saya sepakat tadi mengenai relaksasi.
Salah satu mungkin upaya untuk merelaksasi situasi yang pernah terjadi di Jakarta pada saat Pilkada 2017 lalu adalah dengan munculnya isu ini.
Munculnya menduetkan Anies dan Ahok.
Dan semoga saja dengan adanya isu ini juga relaksasi yang dimaksud Kang Pipin tadi ini tidak menimbulkan polarisasi yang pernah terjadi.
Nah, selanjutnya kalau dengan Nasdem.
Kang Pipin, sejauh ini ada pembicaraan juga ya untuk membangun koalisi politik lah di Jakarta.
Kami dengan Nasdem, apalagi kunjungan kami waktu ke Nasdem Tower bersama Presiden PKS ya.
Habib Sekjen, kemudian kami berkunjung diterima langsung oleh Pak Surya Paloh dan jajaran.
Ya, dan salah satu yang dibahas adalah terkait dengan Pilkada Jakarta.
Jadi beliau menyampaikan berat kalau Pak Anies tidak didukung oleh PKS.
Bagi kami memang ada keseriusan Nasdem untuk mengusung Pak Anies.
Dan tentu kami juga serius karena bagi kami ya ke depan Jakarta ini harus dipimpin oleh pemimpin yang punya rekam jejak yang baik.
Punya rekam gagasan yang baik ya.
Sehingga nanti kami berharap juga pembangunan yang di Jakarta ini tidak dalam tanda petik ya.
Tidak ugal ugalan, tidak penuh dengan ketegangan.
Dan Pak Anies dan mudah mudahan juga dengan kader PKS nanti yang ditunjuk, disepakati.
Saya kira mampu untuk bekerja senyap, tetapi hasilnya bisa memberikan, mewujudkan kota Jakarta yang maju dan warganya yang bahagia.
Bung Wibi, Kang Pipin udah disclaimer duluan nih.
Kalau nanti Bung Anies yang maju di Pilkada Jakarta, PKS lah yang jadi wakilnya.
Nah, terus Nasdem ke mana dong kalau misalnya sama-sama mendukung Anies?
Ya, Nasdem itu kan mendukung bukan karena ada posisi posisi tertentu ya.
Jadi kita dalam membangun suatu koalisi itu memandang pada kepentingan yang lebih besar.
Harus misalnya Pak Anies maju dan wakil.
Kenapa tidak, bagus-bagus saja bagi Nasdem. Kita juga senang.
Karena kita yakini kader-kader PKS ini orang-orang keren semua.
Mungkin kita bahkan melihat Kang Pipin lebih mantap lagi kalau maju jadi wakil Pak Anies kan.
Tapi kalau dalam konteks duet Anies Ahok tadi kita kembali lah ya Mas ya.
Itu kan sebenarnya wacana yang menurut saya itu hal yang sangat sulit terjadi.
Jadi DNA-nya pendukungnya sudah berbeda.
Jadi kalau kita dalam tataran bahasa normatif ya, diplomatis, bahwasanya ada seperti halnya kita mau bergandengan tangan, seperti itu segala macam.
Ini kan sebenarnya kan hal yang sangat amat sulit terjadi.
Tetapi kalau kami dari partai partai politik pasti menginginkan suasana yang sejuk nanti di Pilkada Jakarta ke depan, seperti itu.
Nah, tapi kalau saya tadi juga menyimpulkan sedikit, munculnya wacana ini sebenarnya tadi juga Kang Pipin juga sempat menyinggung.
Adanya relaksasi politik di DKI Jakarta setelah Pilpres.
Nah, apakah munculnya isu atau wacana Anies diduetkan dengan Ahok ini juga upaya untuk merelaksasi ketegangan politik?
Saya rasa ini bukan relaksasi ya, tapi romantisme mungkin ya.
mungkin jadi teman teman yang dua ribu tujuh belas dulu itu kan sebenarnya yang bermain di pilpres dua ribu dua puluh empat ini sebenarnya itu
itu kan sebenarnya yang bermain di pilpres dua ribu dua puluh empat ini sebenarnya itu
Sebenarnya orangnya sama sama aja, tapi kan terpecah pecah aja dalam posisi posisi teman teman yang ada di Pak Prabowo, Pak Ganjar, Pak Anies.
Jadi ketika nanti dibalikan di Pilkada Jakarta, mungkin semua pada turun gunung semua untuk membangun romantisme di masa lalu.
Kembali bahwa adanya kompetisi politik di Jakarta jangan sampai menimbulkan polarisasi seperti yang lalu-lalu.
Saya tanya selain Anies, Ahok, tentu pasti akan ada nama-nama lain yang potensial muncul di Jakarta.
Kalau menurut kacamata Bung Rey yang potensial untuk menandingi dua nama ini siapa aja?
Saya mulai dulu dari kalau ketemu nih Anies Ahok selesai kan.
Tapi kalau dua berbeda mereka, saya kira justru potensi calon ketiga itu besar.
Karena mungkin orang akan melihat ketegangan di dua kelompok ini.
Nah, kalau keduanya ternyata berhadapan hadapan, besar kemungkinan akan ada tiga pasangan calon di DKJ gitu ya.
Dan tiga pasangan itu saya belum tahu siapa orangnya.
Tapi kira kira kalau partainya saya bayangkan ya.
Itu diusung oleh Golkar, plus juga PAN, plus Demokrat, dan plus PSI.
Setidaknya ada empat partai politik yang punya potensi untuk mendukung kader yang lain.
PKB saya kira mereka akan cenderung ke arah.
Apa namanya ini Anies.
Di Ahok itu akan bergabung mungkin Gerindra.
Gerindra mungkin akan mendorong kader mereka gitu ya.
Dan itu juga sebetulnya simbol dari pertemuan tiga.
Nah, oleh karena itu kalau dua tokoh ini maju.
Ya, Anies sama dengan Ahok gitu.
Justru peluangnya ada di calon yang ketiga.
Dan saya kira kalau betul betul dua ini maju.
Besar kemungkinan akan agung punya peluang untuk mendorong kader mereka untuk maju di DKI Jakarta.
Tapi kalau Gerindra tidak bergabung di poros alternatif ini,
Apakah tidak gampang nanti secara politik ke depannya untuk berkompetisi di Jakarta?
Peta nasional itu udah beda dengan peta lokal.
Saya sering kali menyebut jangankan peristiwa yang sekarang gitu ya.
Dulu kan pernah ada itu Golkar, PAN, PKB.
Perjanjian bahwa koalisi mereka di tingkat nasional itu akan berimbas ke pilkada.
Pencar sesuai dengan apa namanya potensi mereka masing-masing di daerah.
Kalaupun mereka ketemu di dalam satu perahu.
Ya karena memang bacaannya mereka kuat di situ gitu.
Kalau temannya nggak kuat ya dia milih yang lain juga gitu.
Jadi sangat tidak relevan lagi membaca koalisi di tingkat nasional dengan koalisi di tingkat lokal gitu.
Kalau bicara figur dari poros alternatif tadi?
Golkar, PAN, PSI dan Demokrat.
Kalaupun mereka mendorong, memang mereka harus cari figur yang betul populer.
Karena jeda waktunya cuma 6 bulan.
Ya kan, dari Mei sampai ke November.
Jadi kalau mereka mendapatkan tokoh yang popularitasnya di bawah 40%, ya memang lebih baik tidak.
Seperti misalnya PAN sempat juga kemarin disinggung ketumnya.
Jadi cari nama nama yang relatif populer.
Karena kecenderungan pemilih kita saat ini menurut saya relatif tidak terlalu melihat apa yang dengan rekam jejak sih.
Kalau kita lihat di pilpres yang sekarang ini dan juga di pileg.
Orang orang populer itu meski nggak memiliki rekam jejak bisa kepilih kok.
Kalah dengan mereka yang memiliki rekam jejak yang sudah menabung reputasi bahkan mungkin 4 tahun 5 tahun sebelumnya gitu.
Dan rekam jejak dan reputasi ini ada di diri Anies dan Ahok, kira-kira begitu kan?
Kalaupun kemudian mereka nggak populer, nggak bisa juga.
Jadi memang banyak kepala daerah mungkin di tingkat lokal sekarang ini yang bagus sekali.
Tapi kalau nggak populer, sulit juga untuk dibawa ke apa namanya, ke pilkada gitu maksud saya ya.
Karena kelihatan sekarang tipologi pemilih kita, apalagi di kalangan anak mudanya gitu ya.
Berbanding dengan itu tadi kan rekam jejak.
Selama popularitasnya tinggi, kuat, apalagi menjelang pelaksanaan pilkadanya gitu.
Rekam jejak dan sebagainya itu nggak terlalu signifikan bagi pemilih untuk menjatuhkan pilihan gitu.
Nah, sekarang jadi tinggal beauty contest aja dulu nih.
Saya bicara kelihatan fenomena yang kita alami sekarang ini.
Tidak positif, negatif bagi demokrasi kita karena orang terpesona pada semua pencitraan kan.
Nah, tetapi ya itu kalau kita melihatnya dalam konteks pilkada, 6 bulan ke depan Anda nggak bisa main-main juga dengan popularitas itu.
Ya, kalau bicara beauty contest banyak lah ya figur-figur yang sekarang bisa dipoles begitu.
Terutama yang punya modal popularitas.
Mana tahu juga ada tokoh yang bisa diusung partai yang lain dari partai yang bersangkutan.
Nah, ini juga menarik.
Ini memang nuansanya belum habis sepertinya untuk Bung Ciko.
Menarik sekali kalau memang peta politik yang diungkapkan Bung Rey tadi bisa terjadi poros lain selain ada poros yang mendukung Anies dan Ahok.
Atau mungkin ya mana tahu ada apa namanya?
Pembicaraan yang benar-benar serius dan mengikat wacana Anies dan Ahok ini meskipun tadi dibilang masih kecil sekali kemungkinannya bisa terwujud.
Kita masih tunggu politik yang sangat dinamis.
Masih ada beberapa bulan sebelum Pilkada DKJ atau daerah khusus Jakarta ini berlangsung nanti pada November 2020.
Terima kasih narasumber saya pagi hari ini.
Ada politisi PDI Perjuangan Ciko Hakim.
Dan Bung Rey dari Lingkar Madani telah berbagi perspektifnya soal Pilkada Jakarta.